Kondisi PT Dirgantara Indonesia semakin membaik.
Tahun ini PT DI bahkan telah mengantongi sejumlah pesanan pesawat dan helikopter.
PT DI juga berencana mengembangkan pasar pesawat sipil serta luar negeri.
Di awal tahun 2018, PT Dirgantara Indonesia menyerahkan sejumlah pesawat pesanan Kementerian Pertahanan dan TNI.
Bisa jadi ini merupakan awal yang lebih baik bagi BUMN industri pesawat terbang ini.
Pasalnya di tahun 2017 PT DI sudah mencatatkan laba positif sebesar 3 juta dolar.
Selanjutnya di tahun 2018, PT DI menargetkan laba berkisar antara 5 hingga 7 juta dolar.
Angka ini cukup realistis jika melihat banyaknya pesanan pesawat dan helikopter yang dikerjakan di tahun 2018.
TNI AL misalnya memesan sebuah CN235 MPA dan sebuah Helibel 412.
Lalu TNI AD memesan 3 buah Bell 412, 2 buah CN295, dan sebuah CN235.
Sementara TNI AU memesan 9 unit C212I serta 10 buah heli Karakal.
Ini belum ditambah sejumlah pesanan dari luar negeri seperti Vietnam dan Filipina.
Selain itu, di tahun 2018 ini PT DI berencana mengembangkan pasar pesawat komersial alias pesawat sipil.
Apalagi mulai tahun 2019, pesawat N219 akan mulai beroperasi.
Cuman kita mulai beralih ke area komersialisasi dengan adanya N219.
Diharapkan memang pada tahun 2018 ini ada beberapa kontrak.
Yang bisa kita bukukan sebagai salah satu alternatif.
Karena memang kan Renstra itu 5 tahunan.
Berjenjang ada MEF 2 dan MEF 3.
In between kan kita tetap harus jalan sebagai industri.
Nah, diharapkan pasar komersial kita bisa nutup itu.
Kementerian Pertahanan Indonesia memang masih menjadi pasar terbesar PT DI.
Sekitar 80% penjualan pesawat dan helikopter PT DI adalah pesanan Kementerian Pertahanan.
Meski demikian, PTDI juga terus berupaya mengembangkan sayap dengan penjualan ke luar negeri. Sejauh ini produk PTDI
Yang paling diminati pasar luar negeri adalah CN235 dan Kasa 212i.
produk utama kita cn dua ratus tiga puluh lima
Karena kita adalah TC holder di 235.
Dengan uniqueness ya ramp door dan lain-lainnya dan kapabilitas.
Masih cukup tinggi demandnya itu ya.
Jadi kita ada pasar di Afrika, di Timur Tengah.
Kalau yang bangsa namanya Malaysia, Thailand, dan juga mudah-mudahan Filipina kita bisa masuk.
itu ada kita bilang tradisional
Bilang traditional customer kita.
Sebenarnya pasar pesawat ringan dan menengah masih terbuka lebar.
PT DI sudah seharusnya fokus dan mengembangkan produk di segmen pasar ini.
Selain tentunya meningkatkan profesionalitas,
Dengan mengurangi berbagai keterlambatan pengiriman yang bisa berujung denda.
Iwan Hermawan, Bandung.